Mengantisipasi semakin menipisnya lahan tempat pemakaman umum khusus jenazah COVID-19 di Jakarta.
Pemprov DKI terus melakukan perluasan.
Kini Pemprov DKI menambah satu TPU lagi, yakni TPU Rorotan, Jakarta Utara.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memastikan 1.500 makam tambahan khusus untuk jenazah COVID-19. Suparyanto.
Di tempat pemakaman umum Rorotan, Jakarta Utara siap digunakan dalam waktu dekat.
Namun saat ini pemerintah DKI Jakarta masih memprioritaskan memenuhi kuota lahan makam.
Yang masih tersisa di TPU Srengseng Sawah dan TPU Tanah Kusir, Jakarta Selatan.
TPU Rorotan itu prinsipnya kita akan menyiapkan ya kurang lebih nanti 1.500 di tahap 1, dan itu dalam waktu dekat ini sudah siap. Tapi kan masih ada, kita masih memprioritaskan menyelesaikan petak makam yang masih tersisa di daerah-daerah lain.
Masih ada di beberapa titik di Srengseng, Tanah Kusir, tempat lain.
Nanti baru kita coba masuk ke sorotan.